Menteri Pertahanan Prabowo Subianto meresmikan 16 bantuan sumur bor air bersih di Banyumas, Jawa Tengah pada Minggu.
Ke-16 bantuan sumur bor ini tersebar di 5 kabupaten di Jawa Tengah.
Saat meresmikan, Prabowo sempat mandi bersama anak-anak dengan air yang keluar dari sumur bor ini yang membuat baju yang dikenakannya pun ikut basah.
Kedatangan Prabowo di Desa Suro, Banyumas langsung menjadi rebutan ratusan warga yang menunggunya untuk berebut salaman.
Kedatangan Prabowo untuk meresmikan 16 titik sumur bor air bersih bantuan dari Kementerian Pertahanan.
Prabowo berharap bantuan sumur bor ini bisa membantu warga untuk mencukupi air bersih selama musim kemarau.
Saya bahagia hari ini bahwa kita telah melihat ada 16 titik di Jawa Tengah dan ternyata juga kepala dusun-kepala dusun dan kades-kades masih meminta.
Bantuan untuk rakyatnya, dan saya kira itu tugas seorang kepala desa, kepala dusun untuk selalu berjuang untuk rakyatnya.
Kami juga akan berjuang untuk bisa memenuhi, ya, tentunya sesuai dengan kapasitas dan kemampuan kami.